Tapi aku seneng.
Ngelihat kamu sekarang tuh udah bisa senyum sama aku.
Beberapa purnama kayak lo udah kenal gue lama aja, tau gak sih?
Ya biar kayak orang aja.
Rara sama Vero makin hari makin deket.
Dan gue malah masih sedih mikirin.
Nah, gue cuman kepo aja, penasaran banget Mike itu orangnya gimana.
Terus dia niatan apa sih sama Michelle?
Tumben ya otak lo selangkah lebih maju dari gue.
Iya dong, kayaknya karena gue baru minum minyak ikan deh, jadi pinteran dikit.
Yaudah, gue dukung dan percaya banget sama ide brilian lo itu.
Update terus ya progresnya gimana.
Untung aja si Erin percaya dan malah jadi kasih gue kesempatan buat deket-deket Mike.
Senengnya bisa kepoin my sunshine every day.
Yang nyuruh sama yang bayar kayak gitu.
Maksudnya kayak niat banget kayaknya.
Pingin El masuk kafenya buat nyanyi live.
Gak ada kerjaan banget. Ya udah El, kamu tenang dulu ya. Kamu tenangin pikiran kamu. Ya, sayang.
Di luaran sana ya, banyak yang kerja keras buat apa videonya viral, banyak yang cari sensasi buat viral.
Banyak yang rela dihujat sana sini sana sini demi apa? Demi videonya viral. Nah, lu kan enggak. Apa jangan-jangan?
Jangan-jangan apa, El? Apa kamu udah kepikiran siapa orangnya? Botol kecap, Bu.
Kan botol kecap selama ini ngotot banget pingin El masuk TV, live perform. Ya.
El juga masih ragu sih, maksudnya kenapa niat banget. Cuman kan.
Lebih baik kamu istirahat dulu ya. Kamu tenangin pikiran kamu, ya.
Yaudah, Ibu bikinin susu hangat ya kesukaan kamu.
Apa beneran botol kecap ya yang nyuruh sama yang bayar?
Ya maksudnya siapa tahu dia pengen ngerjain El gitu.
Ya nggak tahu sih. Ya nggak mungkin juga.
Kamu mau tahu menurut ibu gimana?
Kalau menurut ibu, itu nggak mungkin botol kecap. Botol kecap itu anak yang baik. Dia
Nggak mungkin ngelakuin itu semua. Kamu tahu sendiri kan, dia yang selalu nemenin kamu, dia.
Yang selalu support kamu, dia selalu ada buat kamu. Coba ibu tanya sekali lagi sama kamu, apa mungkin?
Dia bisa ngelakuin.
Itu semua sama kamu.
Mendingan sekarang kamu ke kamar.
Dan ibu ke dapur bikinin susu hangat buat kamu.
Makasih ya, Bu.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis area.
Opa Davin kok gak bisa dihubungin sih?
Apa dia ganti nomor ya?
Gue di blok lagi.
Masa sih gue di blok?
Masa sih gue diblokir sama Opa Davin?
Ini pasti HP dia cuma lowbat doang.
Kenapa sih kelihatan gelisah sama ngomong sendiri gitu?
Nih, Papa bawain susu buat kamu.
Kamu habis telepon siapa sih?
Rara habis telepon temen kelas Rara.
Teman yang spesial.
Makanya kamu kelihatan uring-uring kayak gini.
Kamu kenalin sama papa.
Kalau emang itu buat kamu bahagia.
Papa pasti dukung.
Ya udah, nanti kapan-kapan Rara kenalin deh sama papa.
Benar ya, Papa tunggu ya.
Sekarang kamu habisin susunya.
Tidurnya nggak boleh malam-malam.
Besok kamu mau sekolah.
Papa bawel. Makasih ya susunya.
Ada papa juga tidur.
Itu urusan gue.
Gak ada urusannya sama lo, jadi gak usah ikut campur.
Dan satu lagi.
Jangan pernah lo ganggu Michelle lagi.
Ternyata lo tuh emang gak gentleman ya.
Nyatanya lo tuh sama aja sama Aldino.
Loser tau gak?
Beraninya cuma main belakang.
Jangan pernah nilai sesuatu dari apa yang lo mau.
Karena itu akan jadi fitnah untuk semua orang.
Berkali-kali gue bilang.
Kalau enggak, lo langsung berurusan sama gue.
Lepasin, Mike, sakit.
Lepasin. Ih. Eh, ada apa nih?
Gak ada apa-apa kok, madam.
Arin, ada apa?
Misi, Tante.
Zaman sekarang ya bener-bener.
Gak ada sopan santunnya ditanya orang tua main meleng.
Setelah beberapa purnama.
Kita jalan bareng yuk.
Tapi aku seneng.
Ngelihat kamu sekarang tuh udah bisa senyum sama aku.
Beberapa purnama, kayak lo udah kenal gue lama aja, tau gak sih?
Ya biar kayak orang.
dih dasar copycat
Vero makin hari makin deket. Dan gua.
Gue malah masih sedih mikirin.
Gue gak boleh begini.
gue bunuh ember lu
Tasya.
Besok gue.
Tasya, dia pasti nyariin sapu tangannya.
Pak Denny, kok tumben pagi-pagi telpon?
Selamat pagi, Pak.
Mila, saya baru dengar soal Bu Melda.
Katanya ada masalah dengan anak kamu dan kamu.
Bagaimana ini maksudnya?
Salah paham aja, Pak.
Tapi yang jelas anak saya nggak bersalah, Pak.
Mil, nasib perusahaan ada di tangan kamu.
Saya minta kamu beresin semuanya.
Karena proyek ini penting buat perusahaan kita.
Saya pasti akan urus semuanya dan saya pastikan perusahaan tidak merugi ya, Pak.
Ibu lagi ada masalah di kantornya.
Ibu ada masalah di kantor ya?
Tadi El denger pas ibu teleponan.
Cuman masalah sama klien aja kok.
Ibu kalau ada apa-apa cerita sama El ya.
Ya mungkin El nggak bisa bantu pekerjaan ibu.
Cuman kalau orang lagi suntuk pikirannya, lagi banyak masalah.
Kan cuma butuh didengarkan, gak lebih.
Tapi beneran kok ibu gak apa-apa.
Kamu gak berangkat sekolah, ntar telat loh.
Ini mau berangkat.
Yaudah, ibu juga mau duluan ya.
Ibu udah telat.
Ya, kami juga nunggu ojol kok bentar lagi sampai.
Sampean ini pagi-pagi udah bikin masalah.
Pokoknya nanti kalau sampai saya kena tegur Pak Togar,
Sampean harus tanggung jawab, Black.
Pak Tono.
Oh, saya harus laporin Pak Togar.
pak togar pak tono selesai
Jangan ngeledek ya, jangan ngeledek.
Ini saya telat gara-gara si Black ini.
Udah saya sela-sela.
Masih endut-endutan nggak mau nyala.
rumah saya jauh
gimana nanti saya keteguran sama pak togar
Saya ditegur sama Pak Togar.
Sampean mau tanggung jawab?
Sampean berdua nih, si Black sama sampean mau minta jawab.
Maaf, Pak, saya cuma bercanda, Pak.
Eh, nggak bisa bercanda-canda begini.
Ini masalah serius ini.
Ya sabar sabar Pak, sabar ya.
Makanya motornya dilem biru, Pak.
Apanya yang di lab?
Emangnya kertas, ha?
Bukan itu maksud saya.
Lempar, beli baru, Pak.
Ini orang tua malah diledek.
Oh, gini gara-gara sampean, Black.
Nanti saya dimarahin sama Pak Togar Black.